Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia, Kiki Haryadi.
Lokasi pemakaman Emmeril Khan Mumtaz di Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Kiki, masih adakah warga yang ziarah dan apakah ada pembagian waktu untuk berziarah?
Ya, selamat pagi Maggie. Satu hari pasca prosesi pemakaman dari putra Gubernur Jawa Barat Emmeril Kahn Mumtadz.
Memang sejumlah warga dari berbagai daerah ataupun wilayah di Bandung Raya masih mendatangi tempat pemakaman dari Eril.
Saya gambarkan kepada Anda kondisi terkini, inilah bagaimana yang kemudian terjadi saat ini.
Sejumlah warga terus mendatangi dari proses dari tempat makam ataupun tempat peristirahatan dari Eril.
Untuk kemudian bisa melakukan doa di tempat yang kemudian menjadi tempat peristirahatan dari Emmeril Khan Mumtaz.
Kami tadi sempat tanya, memang warga yang kemudian datang ini sengaja datang dari
Berbagai wilayah di Bandung Raya, karena memang kami belum menemukan sejumlah warga yang kemudian datang dari luar kota Bandung.
Untuk kemudian bisa memberikan doa terbaik bagi almarhum putra Gubernur Jawa Barat yakni Eril ataupun Emmeril Khan Mumtaz.
Dan memang untuk masuk ke tempat ini nampaknya memang tidak ada pengaturan ataupun pemeriksaan yang cukup signifikan dari pihak-pihak terkait.
Hanya saja bagi warga yang kemudian ingin datang diberikan waktu yang kemudian sangat terbatas.
Silih berganti untuk kemudian bisa masuk ke dalam.
Dan memang pengawasan ataupun pengamanan ini dilakukan oleh pihak Satuan Polisi Pamong Praja.
Yang kemudian sudah ditugaskan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat itu sendiri.
Dan memang beginilah kondisinya begitu, jadi memang warga yang masuk ke area pemakaman ini dibatasi hanya beberapa orang saja.
Kalau saya coba hitung berkisar antara 7 sampai 12 orang saja yang bisa berada di tempat ini.
Yang kemudian bisa memanjatkan doa tepat di hadapan makam ataupun kuburan dari Eril itu.
Setelahnya nanti ketika memang dirasa doanya sudah cukup, mereka akan keluar dari area pemakaman dan akan digantikan oleh para peziarah yang kembali untuk bisa memanjatkan doa kepada Eril begitu.
Kemudian yang menjadi menarik di sini memang warga juga sangat antusias begitu untuk datang meskipun jarak dari wilayah Kota Bandung menuju ke Kabupaten Bandung ini.
Tepatnya di Cimaung ini memakan waktu 1,5 jam hingga 2 jam perjalanan.
Mereka mengaku datang ke sini untuk kemudian bisa mendoakan secara langsung.
Karena memang sosok Eril yang merupakan putra dari Gubernur Jawa Barat ini cukup menginspirasi.
Apalagi melihat dari ketegaran yang kemudian diperlihatkan dari Ibu Atalia Praratya sebagai ibunda dari Eril.
Kemudian juga dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ini memberikan sebuah inspirasi bagi mereka bahwa memang meskipun sudah kehilangan sosok anak begitu.
Tapi mereka tetap tegar di hadapan masyarakat.
Itu yang menjadi salah satu poin dari masyarakat kemudian datang untuk mendoakan secara langsung.
Dan memang rencananya prosesi
Ziarah bagi warga ini akan dibuka hingga akhir pekan mendatang, Maggie.
Jadi artinya masyarakat memiliki waktu selama satu pekan ke depan hingga hari Minggu mendatang untuk kemudian bisa datang memberikan doa yang cukup baik kepada Eril.
Dan memang waktunya dibatasi juga dari pukul 8 pagi hingga pukul 17 sore, informasi yang kemudian kami dapatkan.
Nah, saya akan berbincang mungkinnya dengan salah satu peziarah.
Bu Umamah, sebentar. Bu Umamah betul ya. Ibu Umamah dari mana ini, Bu?
Bandung, Kota Bandung.
Bu Umamah dari kota Bandung ke sini kan memang memakan waktu cukup lama ya, 1,5 jam, satu jaman begitu ya, Bu.
Apa Bu, doa apa yang hendak disampaikan kepada almarhum Eril di sini, Bu?
Pertama, saya ingin berbela sungkawa kepada keluarga Pak Gubernurnya.
Yang keduanya itu mendoakan kepada Chef Eril mudah-mudahan.
Beliau diterima amal ibadahnya.
Insya Allah pasti, insya Allahnya.
Melihat dari tayangan-tayangan padahal belum tahu, tidak tahu siapa.
Dia itu cuma ibu sering berkunjung di ada acara majelis taklim, majelis taklim.
Jadi suka tanda tanya.
Banyak katanya anak itu, anak pejabat yang meninggal.
Tapi tidak seperti Eril ini.
Nah, di situ ternyata banyak sekali kebaikan-kebaikan yang tidak diketahui oleh orang lain.
Jadi itulah kita.
Kami ya dari Al-Huda, Majelis Taklim Al-Huda, khususnya ibu pribadi, sangat haru, sangat tertarik.
Susah lah, susah untuk mengungkapkannya.
Betapa baiknya orang itunya.
Juga pelajaran buat kami semuanya sebagai orang tua.
Biar bisa jadi teladan contoh buat anak-anak, buat orang tua terutama ibu ya sebagai orang tua.
Begitu baiknya Bapak Gubernur mendidik seorang anak.
Sampai jadi anak yang soleh begitu.
Sebagai contoh, sebagai.
Bu Umamah, tadi sosok Eril sudah Ibu gambarkan begitu.
Tapi kita tahu juga bahwa ketegaran dari Pak Gubernur dan juga Ibu ternyata juga menginspirasi juga.
Apa yang mungkin bisa Ibu sampaikan melihat ketegaran dari Pak Gub dan juga Ibu Atalia sebagai orang tua, Bu?
Ya, mungkin karena dia seorang yang beriman, bertakwa kepada Allah ya.
Jadi sudah kuat imannya.
Kalau kita tidak kuat-kuat iman lah.
Jangankan Ibu Atalia dan Bapak Gubernur.
Kami saja bukan tidak saudara, tidak tetangga, tidak apa.
Ya, tidak tahu apa-apa sampai hati teh.
Kalau ingat pengen nangis gitu.
Cuma ya bisa mengendalikan itu mungkin pondal utama dari Bapak Gubernur karena keimanan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mungkin.
Baik, terima kasih Ibu Mama dan juga ibu-ibu.
Mudah-mudahan berdoanya tetap khusyuk di nanti dalam begitu ya.
Itulah testimoni dari sejumlah warga, dari Ibu Mama dari kawasan Kota Bandung.
Bahkan mereka juga tidak mengenal sosok langsung dari Eril ini.
Megi, tapi dengan cerita tadi dengan gamblang mereka menggambarkan bahwa ada dorongan hati untuk kemudian datang ke sini untuk melihat langsung prosesi pemakaman.
Kemudian juga prosesi ziarah.
Itulah yang kemudian tergambar dari masyarakat terkait dengan sosok Eril ini yang kemudian menjadi salah satu tokoh anak muda.
Inspiratif, tidak hanya kepada Eril tapi juga kepada orang tuanya yang juga memberikan sebuah contoh bahwa memang keteladanan, kekuatan juga terinspirasi dari Bapak Gubernur dan juga Ibu Atalia.
Doa dan juga harapan terus dipanjatkan dari sejumlah warga Jawa Barat, mungkin Indonesia bahkan dunia kepada almarhum agar kemudian almarhum diberikan tempat yang lapang di sisi Tuhan. Maggie. Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi.